Kamu udah lapar banget ya?
Amanda lapar banget, Mah.
Sampai mual rasanya perut Amanda.
Yaudah gini aja.
Mama buatin mie instan ya.
Kamu makan mie instan.
Terus mama buatin lagi buburnya.
Tapi kata dokter, Amanda nggak boleh makan mie.
Mesti makan bubur.
Dokter itu tahu apa sih?
Kan kamu yang ngerasain kelaparan.
Kamu harus jaga Amanda ekstra hati-hati.
Kamu nggak boleh telat kasih minum obat.
dan makannya juga harus bubur
iya mas aku tau
Ada apa ya, Pak RW?
Saya datang kemari.
Hanya ingin menyampaikan uang sumbangan ini dari warga, Bu.
Kemarin saya mengantarkan Pak Firman dan Amanda untuk ke rumah sakit.
Makanya saya tahu Amanda sedang dirawat di rumah sakit.
Jadi atas inisiatif saya.
Saya menyampaikan ke warga.
Untuk memberikan sumbangan dengan sukarela untuk Ibu.
Saya masih mampu untuk membayar biaya rumah sakit.
rumah sakitnya amanda
Saja mempermalukan saya.
Depan warga dengan meminta sumbangan itu.
Tidak ada niat sedikit pun.
Di hati saya, Bu, untuk mempermalukan.
Hanya baik, Bu. Saya hanya berpikir.
Selama ini ibu itu sudah baik.
Sama warga, suka menolong warga yang sedang.
Mengalami kesusahan. Dan sekarang.
Bu RT sedang mengalami musibah.
Makanya dengan inisiatif saya.
Memberikan kepada warga untuk memberikan sumbangan.
Dengan sukarela untuk ibu.
Pokoknya saya tidak butuh sumbangan.
Siapa pun. Silakan Pak RW pergi.
Dan bawa uang itu.
Ada apa sih?
Mas ngapain sih minta anterin?
Pak RW ke rumah sakit bawa Amanda?
Emangnya nggak ada taksi?
Sis, kemarin tuh.
Aku cari taksi nggak ada. Kebetulan ada.
Pak RW lewat, dia tawarin naik mobil dia.
Ya daripada Amanda nggak ketolong kan.
Aku naik mobil dia.
Mas tahu nggak? Pak RW itu udah bikin.
Malu keluarga kita.
Dia minta sumbangan ke warga.
Untuk biaya rumah sakitnya Amanda.
Mas juga udah bilang ya.
Mas di PHK.
Assalamualaikum Ibu Teta.
Waalaikumsalam Bu RT.
Bikin poster, saya mau nempel poster.
Di rumah-rumah warga supaya warga.
Pilih saya jadi ketua RW.
Kalau kampanye hanya.
Buat poster, Bu, itu nggak ada manfaatnya, Bu.
Ibu bagi-bagi sembako aja.
Selipin deh uang di dalamnya.
Itu lebih praktis.
Tapi aku nggak punya dana.
Kalau buat bagi-bagi sembako ke warga.
Uang sumbangan anak yatim dari Wibu Arisan.
Cuma cukup buat bikin poster.
Kemarin kan Pak RW.
Minta sumbangan ke warga.
Buat bantu biaya rumah sakit Amanda.
Kata Pak RW.
Suami ibu udah di PHK.
Uangnya nggak nyampe ke saya.
Suami saya masih kerja kok, nggak di PHK, Bu.
Ya emang sih.
Waktu itu suami saya numpang mobilnya Pak RW.
Bawa Amanah ke rumah sakit.
Itu karena mobilnya masih di bengkel.
Jadi uangnya ke mana ya, Bu?
Kalau nggak sampai ke ibu.
Mana saya tahu, Bu.
Pak RW udah sibuk nempel-nempelin poster.
Udah kayak mau pemilihan presiden.
Rasain tuh RW yang udah nyebarin berita suamiku di PHK.
Aku akan adu domba dia sama warga.
Biar nggak ada lagi yang percaya sama dia.
ini ngutuk uang barangan
Eh, ini apa-apaan sih?
Kenapa pesan saya dito?
Pak RW licik menggunakan uang sumbangan buat kampanye.
Gimana, Pak, tanggung jawabnya, Pak?
Sumbangan yang kemarin, Pak.
Kami nggak nyangka.
Pak RW diam-diam licik juga.
Saya tidak pernah makan uang sumbangan.
Bu RT nggak pernah menerima sumbangan dari Bapak.
Untung kau tahu ambo.
Teta.
Ternyata selama ini Pak RW licik juga makan uang sumbangan kami.
Iya, benar.
Kenapa sampai ada fitnah seperti ini ya?
Lama banget sih mendidih.
Nya.
Banyak majalah bekas nih. Bisa gua manfaatin, terus dijual. Dapat uang deh.
Lagian juga gak ada yang tahu kan. Gue minta sumbangan buat anak ini.
Wow, beritanya juga udah lama kan, jadi nggak ada yang tahu.
Mah, buburnya udah jadi belum? Amanda lapar banget nih.
Yah, kalau dimasak ulang pasti lama.
Kamu udah lapar banget ya?
Amanda lapar banget, Mah.
Sampai mual rasanya perut Amanda.
Yaudah gini aja, Mama buatin mie instan ya.
Kamu makan mie instan, terus mama buatin lagi buburnya.
sampai buburnya mati
ya udah kita makan

Tapi kata dokter, Amanda nggak boleh makan mie.
Mesti makan bubur.
Amanda, dokter itu tahu apa sih?
Kan kamu yang ngerasain kelaparan.
Lebih baik kamu makan mie daripada kamu mati kelaparan.
Ngerti kamu?
Waalaikumsalam.
Mari hanya ingin meluruskan saja.
Kabarkan kepada warga kalau saya tidak.
Menyerahkan uang sumbangan untuk
Ibu, saya sudah datang ke rumahnya Ibu RT untuk menyerahkan uang sumbangan ini untuk Ibu RT.
Tapi Ibu RT itu menolak, bahkan mengusir saya, Bu.
Pak RW ini jangan suka jejelekin Bu RT deh.
Saya ini tahu betul sifatnya Bu RT.
Santun, baik, ramah.
Mana mungkin dia ngusir Pak RW segala.
Pakai nolak sumbangan dari warga lagi.
Ibu, demi Allah, ini uang masih utuh.
Saya tidak gunakan uang ini satu rupiah pun.
Uang ini masih ada di dalam amplop ini dan masih utuh.
Rencananya, uang ini saya akan serahkan kepada Pak Firman, suami dari Ibu RT.
Tapi sampai sekarang saya belum ketemu dengan Pak Firman.
Saya mana tahu berapa jumlah sumbangan warga itu.
Bisa aja kan Pak RW ngambil uangnya dulu.
Lalu di dalam amplop itu hanya sisanya aja.
Ya sudah, sini saya yang kasih ke Bu RT.
Mama mau beres-beres itu.
Setelah itu baru mau buatin bubur lagi buat kamu.

tak mungkin lah